Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengaku PDIP hilaf saat mengusung Gibran sebagai calon wali kota Solo pada 2020 lalu.
Hasto bilang PDIP mengusung Gibran kala itu karena melihat kepemimpinan ayahnya, Presiden Joko Widodo, yang mampu membawa kemajuan bagi Indonesia.